Komunikasi dengan saudara PC lewat WA. Siap. Seperti misalnya kalau hari Minggu mengucapkan selamat hari Minggu gitu yang mulia. Oh gitu. Itu yang meminta nomor telepon Ibu PC saudara atau? Waktu itu pertama kali Ibu PC yang meminta. Oh, Ibu PC meminta nomor HP saudara. Siap. Di situlah kemudian terjalin komunikasi antara saudara dengan Ibu PC. Siap yang mulia. Oke. Kapan tepatnya saudara diberikan bukti atau dipanggil untuk diberikan bukti oleh saudara PC? Waktu itu pertama kali sebelum ulang tahun Bhayangkara yang mulia. Tahun berapa? 2012. Oh, pada waktu itu sebelum saudara PC berangkat ke Tangerang atau setelah? Sebelum yang mulia. Sebelum. Coba ceritakan gimana awalnya. Jadi waktu itu pertama kali Ibu PC mengatakan bahwa Apa yang pernah dikatakan oleh Ibu PC? Siap. Orang kemarin bercerita bahwa saudara sering berkomunikasi dengan saudara PC lewat WA. Siap. Seperti misalnya kalau hari Minggu mengucapkan selamat hari Minggu gitu yang mulia. Oh gitu. Itu yang meminta nomor telepon Ibu PC saudara atau? Waktu itu pertama kali Ibu PC yang meminta. Oh, Ibu PC meminta nomor HP saudara. Siap. Siap. Kemarin bercerita bahwa saudara sering berkomunikasi dengan saudara PC lewat WA. Siap. Seperti misalnya kalau hari Minggu mengucapkan selamat
Itu yang meminta nomor telepon Ibu Pc saudara?
Atau? Waktu itu pertama kali Ibu PC yang meminta. Oh, Ibu PC meminta nomor HP saudara. Siap. Di situlah.
Kemudian terjalin komunikasi antara saudara dengan Ibu Pc.
Kalau sudah sampai di Saguling kabarin ibu.
Terus itu saya berangkat ke sana, saya kabarin, saya nunggu dan ketemu sama Ibu Pc.
Ibu Pece memberikan tanda kasih.
Apa itu tanda kasihnya?
Berupa dompet dan uang tunai.
Uang dompet dan uang tunai sejumlah?
Juta rupiah.
Juta rupiah.